Menyemarakan 74 tahun kemerdekaan Republik Indonesia, beberapa penyelam mengibarkan bendera merah putih di bawah laut.
Kali ini giliran Sumbawa Barat di Nusa Tenggara Barat yang menjadi titik penyelaman.
Ya, diproyeksikan sebagai tujuan baru wisata selam, titik di ujung barat Pulau Sumbawa ini.
Awalnya adalah kawasan tambang yang sedang direhabilitasi.
Teluk Benete yang termasuk kawasan tambang batu hijau Kabupaten Sumbawa Barat, Nusa Tenggara Barat menjadi tempat berkumpul 28 penyelam.
8 pagi waktu Indonesia Tengah, peserta berkumpul dan melakukan briefing.
Dilanjutkan dengan mempersiapkan peralatan.
Satu persatu peserta turun ke laut.
Kemudian membentangkan bendera merah putih sambil menyanyikan lagu Padamu Negeri.
Setelah membentuk formasi yang sudah ditentukan, para peserta bersama-sama menyelam ke kedalaman 12 meter.
Di bawah laut, para peserta kembali membentuk formasi dan dilanjutkan dengan upacara bendera.
Kami melihat bahwa Indonesia itu mengakui tanah air, ya, tidak hanya tanah aja, dan salah satu airnya adalah laut.
Sehingga kami ingin membuat upacara bendera di bawah air.
Perasaannya berbeda seperti yang kita ketahui sendiri.
Kalau misalnya selam adalah olahraga yang membutuhkan adrenalin tingkat tinggi.
Di mana kita harus di bawah, kita harus fokus untuk hormat dan fokus untuk menyeimbangkan badan.
Fokus untuk tidak tetap membuat visibility di bawah jelas.
Acara berikutnya adalah bersih-bersih laut di area Reef Ball yang ditanam sejak
Reef ball adalah terumbu buatan.
Yang berfungsi mengembalikan fungsi ekosistem.
Reef Ball diharapkan dapat mengembalikan ekosistem kawasan pantai Tambang Batu Hijau seperti sedia kala.
Penyelaman memperingati Hari Kemerdekaan ini juga dimaksudkan untuk mengangkat popularitas kawasan Teluk Benete sebagai tujuan wisata baru di Sumbawa.
Letak teluk yang bersebelahan dengan Pulau Lombok tergolong mudah untuk dijangkau wisatawan.
Tidiawan, Sumbawa Barat, Nusa Tenggara Barat.